Karena segala-galanya juga milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya penting banget buat kita selalu jaga sholat. Sekarang.
Terakhir pengen bacain ayat suci Al-Quran yang berhubungan tentang sholat. A'udzu billahi minasyaiton. Ya, baik anak-anak, kalian nanti di sini selain dibimbing sama ustadz dan ustazah, ya, kalian pun juga akan dibimbing oleh mentor-mentor kalian. Nah, siapa saja mentor-mentor kalian itu? Yang pertama itu ada Haikal.
Lalu yang kedua itu ada Sobri, yang ketiga ada Butet. Kepada para mentor kami persilakan untuk memberikan salam kepada yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo teman-teman, perkenalkan namaku Sobri.
Kalau aku Butet.
Nah, mereka ini adalah mentor kalian ya.
Jadi Ustadz berharap sama kalian.
Hormati dan patuhi mentor kalian ini.
Kalau kalian tidak tahu.
Kalian boleh bertanya langsung kepada mentor kalian ya.
Baik, kalau begitu sebelum kita melanjutkan ke acara yang lain.
Ataupun kegiatan yang lain ya.
Nah, alangkah lebih baiknya nih.
Kita mendengarkan suara lantunan ayat suci Al-Quran yang begitu indah.
Yang akan dibacakan oleh kakak.
Alumni dari Pondok Pesantren Kunanta.
Siapa lagi kalau bukan?
Kak Syakir Daulay.
Pada Kak Syakir Daulay.
Silakan maju ke depan.
Mari kita sama-sama berikan tepuk tangan untuk Kak Syakir Daulay.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Adik-adik semuanya yang Kak Syakir cintai.
Yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa.
Alhamdulillah hari ini Kak Syakir bisa ikut sama-sama di pesantren kilat.
Bareng adik-adik semuanya.
Gimana di pesantren kilat ini kita belajar sama-sama.
Gimana mengenal Allah Subhanahu wa taala.
Karena mengenal Allah itu penting banget adik-adik semuanya.
Karena kita nggak cukup sekolah belajar ilmu.
Banyak orang zaman sekarang sekolah sampai kelas 12 S1 S2 katanya pengen sukses.
Tapi setelah sekolah sampai S1, S2, belasan tahun mereka sekolah tapi nggak sukses juga.
Kebanyakan orang zaman sekarang mereka hanya mencari ilmu.
Tapi nggak mencari yang punya ilmu.
Taala. Insya Allah kalau kita punya Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita bakal punya segala-galanya.
Karena segala-galanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala.
Tapi kalau kita kehilangan Allah, maka kita bakal kehilangan segala-galanya. Karena segala-galanya.
Juga milik Allah Subhanahu wa taala.
Nah, makanya penting banget buat kita selalu jaga sholat.
Sekarang Kak Syakir pengen bacain ayat suci Al-Quran yang berhubungan tentang sholat.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah.
Innallaha bima ta'maluna basir. Wa qalu lan yadkhul.
Makasih adik-adik semuanya, pokoknya semangat terus pesantren kilatnya. Semoga adik-adik bisa menjadi orang-orang yang sukses dan beruntung di dunia dan di akhirat.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akhirnya banyak juga yang masuk ke pesantren kilat.
Kok dia malah lari sih?
Apa yang berhenti?
Lah, lah, lah, lah.
Lukman sama si Indra ngejar siapa itu ya?
Gerbang nggak ditutup.
Aduh, aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh
Aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Pade, bocah-bocah.
Ini mengapa pada ngejoprak di mari?
Dah, rusuh-rusuh banget.
Pada demen-demen banget.
Main lari-larian.
Tabrakan, tabrakan.
Pada bangun, pada bangun, bangun.
Berdiri, berdiri, berdiri.
Kan kita jadi tabrakan, Po.
Aduh, aduh, dan aduh.
Makanya Positi dan Pade.
Kalau mau nyebrang tuh lihat-lihat.
Ada orang yang lagi lari atau enggak.
Ini sesuai TKP.
Orang pada jalan duluan terus baru.
Mpok mau ngikutin Pakde.
Ada TKP segala.
Eh, saya yang jatuh.
Saya yang ditabrak.
Maaf ya teman-teman.
Tadi aku lari gara-gara takut telat.
Makanya berangkatnya pagian.
Itu rantang buat apaan?
Perasaan anak-anak agak ada yang bawa rantang ya, Pak De.
Ini kan acaranya nginep.
Jadi takut ngerepotin.
Cukup izin makan kerantang saya aja.
Semua sudah diatur.
Takut banget kagak kebagian makanan.
Iya, kan udah ada yang ngatur.
Mposita sama Pade.
Terus rantang saya gimana, Mpok?
Ini rantang simpen aja ya.
Udah nggak usah, Mpok.
Aduh.
Eh.
aduh aduh aduh
Bukannya wudhu yang bener, malah main-main.
Kena aku lagi.
Basah tau nggak?
Kalian itu harus nurut sama mentor.
Harus dengerin apa kata mentor.
Kalian ini kenapa?
Sekarang kalian harus jongkok.

jangan menggunakan komputer
Gak nurut-nurut.
Sabar, kamu kan mentor.
Kalian kan di sini niatnya belajar.
Astagfirullahalazim. Haikal, itu mereka kenapa kamu siram? Mereka itu orang kan, bukan tanaman.
Saya nggak nyiram mereka, Pak Ustadz. Bukan Haikal yang nyiram gimana? Itu di tangan kamu ada gayung itu.
Ustadz mereka. Udah, gak usah banyak ngomong. Sekarang juga kamu ikut sama Ustadz ya.
Kalian bertiga, kalian ganti baju, terus kalian ke masjid lagi ya. Ya Ustaz. Ya Ustaz. Ayo Ika.